Garis polisi terlihat masih terpasang di rumah yang kini disebut sebagai tempat kejadian perkara.
Di Jalan Merah Delima 4, nomor 14 RT 4 RW 4 Sumur Batu, Kemayoran, Jakarta Pusat.
Tadi saya sempat melihat di dalam, di balik pagar ini.
Ada teras yang sebagian terbongkar untuk melihat saluran airnya.
Ini yang kembali kemungkinan juga akan diperiksa oleh pihak kepolisian.
Dan informasi yang sudah disampaikan oleh pihak kepolisian bahwa saat melakukan penggerbekan.
Ada 7 orang yang diamankan dan 3 orang di antaranya adalah tamu yang datang melakukan aborsi ilegal di tempat ini.
Yang baru saja melakukan aborsi kemarin dan juga ikut diamankan.
Informasi yang saya kumpulkan dari warga yang ada di lingkungan ini mengaku.
Bahwa mereka memang menaruh dan melihat kecurigaan aktivitas dari rumah ini.
Karena memang tamu yang datang lebih banyak.
Wanita, didominasi wanita yang diantar dengan berbagai jenis kendaraan.
Baik roda 4 terutama didominasi oleh roda 2.
Ketika mereka datang masuk, pintu langsung tertutup.
Dan warga sekitar juga mengaku tidak mendengar suara erangan kesakitan.
Saat praktek aborsi itu dilakukan.
Ini kemudian memunculkan kecurigaan dari warga di sekitar tempat ini.
Dan saya akan berbincang singkat dengan ketua RT di lingkungan ini.
Selamat siang Bapak, nama lengkap Bapak?
Pak Usman, saya juga mendapat info.
Bapak mendapatkan informasi bahwa ada informasi awal.
Ketika si eksekutor ini melakukan praktek aborsinya.
Membuang janin di kloset dan juga membuang air cucian persalinan di depan rumah ini.
Bisa diceritakan, Pak?
Iya, sebenarnya kami ini tidak pernah menyangka kalau ini tempat aborsi.
Kami malah menduga ini tempat semacam penampungan tenaga kerja wanita TKW gitu.
Karena tidak bersosialisasi.
Tapi terserah setelah ada penggerbekan.
Baru kami tahu, oh ini tempat aborsi.
Nah, tempat aborsi ini dia membuang janinnya itu dalam kloset.
Di dalam kloset dan kemudian bekas darahnya mungkin dia cuci tangan.
Itu lari ke pembuangan air, kemudian masuk di got di sini.
Nah, kadang waktu itu ada beberapa.
Ya, Pak?
Apa warga, pengakuan warga pernah ada yang menemukan nggak, Pak?
Boleh kita jongkok, Pak, boleh menemukan nggak di sini?
Misal sisa-sisa pembuangan kotoran kain misalnya.
Oh, kalau itu kita nggak tahu ya.
Karena di dalam ini kan tertutup gotnya.
Cuman bau-bau amisnya itu masih ada tercium gitu ya.
Cuman kita karena nggak pernah lihat ada wanita hamil di sini gitu, nggak.
Jadi kita nggak menyangka kalau itu aborsi gitu.
Jadi pikiran oh, mungkin masak ikan atau ada bau amis aja gitu.
Pak, informasi terakhir yang ingin saya dapatkan juga, Pak.
Sebagai ketua RT, Bapak dapat informasi dari pihak kepolisian nggak?
Soal apa saja yang dibutuhkan polisi sejauh ini.
Karena saya lihat ada beberapa CCTV ini juga.
Akan diamankan oleh pihak kepolisian?
Iya, di samping keterangan warga juga.
Dari beberapa CCTV yang ada di jalan sama CCTV sebelah rumah.
Dan kapan nanti terakhir ke polisi juga akan kembali datang tempat ini?
Dan apa aktivitas yang akan dilakukan informasinya?
Ya, informasinya kemarin saya dapat itu hari Senin akan ada pembongkaran safety tank.
Mungkin melihat janin yang ada di dalam itu.
Jadi ada pembongkaran hari Senin.
Baik, itu informasi yang bisa saya sampaikan untuk saat ini.
Tentu kita menunggu perkembangan.
Perkembangan informasi selanjutnya dari pihak kepolisian terkait penanganan kasus dugaan praktek aborsi ilegal yang ada di tempat ini.
Teddy Zuhari, Andika Marianto, Jakarta.